Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode Muhammad Syarif.
Mengaku mereka mendukung pembentukan Densus Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor.
Baginya keberadaan Densus Tipikor yang akan berada dalam wewenang Kepolisian Republik Indonesia.
Akan membantu kinerja KPK memberantas korupsi.
Pernyataan Laode Muhammad Syarif ini sekaligus menampik anggapan perseteruan antara KPK Polri.
Terkait wacana Densus Tipikor.
Laude bahkan sempat menyatakan pihaknya telah berkoordinasi dengan Polri.
Terkait pembentukan Densus Tipikor sehingga tidak ada tumpang tindih penindakan yang dilakukan.
Meski demikian, pro dan kontra pembentukan Densus ini tetap menyeruak.
Mengingat hingga saat ini Polri dianggap belum bersih dari tindak pidana korupsi.
Gagasan mengenai Densus Tipikor dikemukakan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Setelah mengikuti rapat dengar pendapat dengan DPR Juli lalu.
Kapolri bahkan menyatakan Densus Tipikor akan memiliki kewenangan serupa dengan KPK.
Dalam pemberantasan korupsi.
Karena memang sekarang kan dengan undang-undang itu.
KPK harus ada syaratnya.
Satu, melibatkan penyelenggara negara.
Kedua, harus di atas 1 miliar.
Jadi kalau yang kecil-kecil itu walaupun kita dapat informasinya.
Biasanya kami serahkan ke Polri.
Dan mudah-mudahan dengan Densus ini, khususnya yang masif di mana-mana.
Yang kecil-kecil itu memang bisa tertangani dengan baik.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah memberikan tanggapan.
Mengenai pembentukan Densus Tipikor.
Fahri menyebut pembentukan Densus Tipikor Polri sudah tepat.
Dan menegaskan bahwa Densus ini berbeda dengan KPK.
Densus Tipikor dibentuk polisi yang sifat kelembagaannya permanen.
Sedangkan KPK bersifat ad hoc.
Lebih lanjut, Fahri berharap KPK segera purna tugas.
Seiring dengan lahirnya Densus Tipikor.
Fahri juga menegaskan Densus Tipikor dibentuk bukan untuk menandingi KPK.
Fahri juga setuju mengenai penanganan bahaya korupsi.
Yang harus diberantas secara masif.
Polisi yang tersebar di seluruh Indonesia.
Menurut Fahri sangat cocok menjalankan tugas ini.
Rencana pembentukan Densus Tipikor.
Dipaparkan Kapolri dalam rapat kerja dengan Komisi 3 DPR.
Densus Tipikor dibentuk untuk membantu KPK menangani perkara korupsi.
Sedangkan KPK fokus ke isu besar.